Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri akan bertemu dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto di kediaman Megawati di Jalan Teuku Umar, Menteng, Jakarta Pusat.
Pertemuan tersebut dalam rangka silaturahmi sesama pimpinan partai.
Sekjen PDI Perjuangan, Hasto Kristiyanto menjelaskan pertemuan kedua tokoh tersebut akan dilakukan di rumah Megawati Rabu siang.
Pertemuan akan diawali dengan makan siang bersama, lalu berbincang membahas perihal bangsa dan negara.
Hasto menambahkan Presiden Joko Widodo yang juga kader PDI Perjuangan tidak hadir, pertemuan hanya akan dihadiri masing-masing ketua umum didampingi elit partai.
Megawati akan didampingi Puan Maharani dan Pramono Anung, sementara Prabowo akan didampingi Ahmad Muzani dan Edhy Prabowo. Apakah nanti pertemuan juga membahas Ketua MPR? Ini kan baru.
Pertemuan setelah kedua pemimpin, kedua beliau lama tidak bertemu. Tentu saja ada makanan yang dipersiapkan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri. Jadi hal-hal yang ringan, karena silaturahim itu sangat penting dan dari situlah yang jelas komitmen terhadap Pancasila, terhadap NKRI, kebinekaan Indonesia. Ya, Lady, langsung kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan untuk informasi terkait rencana.

Cukup ramai karena memang pertemuan ini merupakan pertemuan yang bersejarah nantinya, karena juga pertemuan ini tadi dikatakan oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Kalau pertemuan yang hanya bersifat silaturahmi biasa dan bahkan nanti yang menarik.
Megawati Soekarno Putri akan memasak sesuatu yang spesial untuk Prabowo Subianto.
Oleh karena itu nanti pertemuan ini akan diawali dengan makan siang bersama.
Kemudian nanti akan ada perbincangan yang hangat mengenai keadaan bangsa dan negara.
Antara kedua tokoh partai yang dulu pernah bersatu di 2009, Maggie dan juga Lady.
Dan nantinya pertemuan kedua tokoh ini tentu saja tidak hanya berdua.
Namun juga didampingi oleh elit-elit partai.
Di mana tadi Hasto menyampaikan kalau Megawati nanti akan didampingi oleh putrinya.
Puan Maharani bersama dengan politikus senior Pramono Anung.
Dan tentu saja bersama dengan Sekjen Hasto Kristianto.
Kemudian Prabowo nanti akan tiba di Teku Umar sekitar pukul 12.30.
Didampingi oleh Waketum Edi Prabowo dan juga Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Dan memang diprediksi pertemuan ini akan berlangsung hangat.
Namun ketika tadi kami menanyakan ke Hasto apakah nantinya pertemuan ini akan membahas.
Bagaimana kelanjutan hubungan antara PDI Perjuangan dan juga Gerindra.
Apakah nanti akan ada pengumuman koalisi begitu? Hasto mengatakan ini belum mengetahuinya.
Karena pertemuan ini hanya masih sebatas silaturahmi.
Dan juga pertemuan reuni antara kedua tokoh partai besar.
Hasto menegaskan kalau Megawati saat ini tengah menyiapkan masakan spesial untuk Prabowo Subianto.
Bahkan tadi menyebut dengan detail kalau Megawati ini menyiapkan bawang putih spesial.
Begitu untuk nanti akan diolah, dimasak untuk dimakan bersama dalam rangka pertemuan nanti.
Yang akan diawali dengan makan siang.
Maggie dan juga Lady.
Baik, terima kasih Priscila Dauhan untuk informasi.
Anda melaporkan langsung dari kawasan Menteng, Jakarta.